Sita, kamu bangun sayang. Kamu bangun ya.
Kamu harus buktiin ke semua orang kalau kamu cuma tidur.
Sita udah nggak ada. Kamu harus relain.
Tolong kamu relain.
Sita lagi tidur, Ma. Diam.
Andre, kamu harus dengar mama kamu.
Mama kamu tuh benar. Sita udah meninggal.
zumf im adaptation ya
sejauh ini akan ferah iklan ke andres
bahwa nanti dia bisa menangcoll pt bherezo
Dulu aku pernah bilang sama kamu.
Kalau kamu itu cantik.
Sekarang dengan kamu pakai jilbab.
Kamu inget gak?
Ini tempat pertama kali kita ketemu.
Dengan seekor merpati yang menjadi saksi.
Dan sekarang di tempat yang sama.
Dengan saksi yang juga sama.
Kamu mau nikah sama aku?
Binti Kamil dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Sita.
Ya Allah, kenapa tiba-tiba aku merasa sedih seperti ini?
Ada apa ini ya Allah?
Aku merasa seperti kehilangan seseorang.
Ya Allah, aku harus sholat. Aku harus sholat. Sita, Sita, Sita, Sita, kamu kenapa Sita? Sita.
Tolongin istri saya. Suster!
Suster!

Selamatkan Sita ya Allah.
Apa pun akan aku lakukan.
Pak, gimana keadaan Sita, Pak?
Kamu harus tabah, Kak.
Maksud dokter apa?
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin, Mas.
Tapi semua sudah terlambat.
Ya maksud dokter apa?
Gimana sih tanya?
Gimana, dok, ceritanya?
Sita sudah meninggal.
Nggak mungkin, dok.
Ini nggak mungkin, dok.
Innalillahi wa.
Nak dilahirin.
Kamu bangun ya.
Kamu harus buktiin ke semua orang.
Kalau kamu cuma tidur.
Kamu harus istighfar.
Sita udah nggak ada.
Kamu harus relain.
Tolong, tolong ya, Mas.
Lagi tidur, Ma, dia.
Kamu harus dengar mama kamu.
Mama kamu tuh benar.
Sita udah meninggal.
Tidur. Nenek tahu.

cita sudah meninggal sayang
Buat kamu. Tapi
Kamu harus kuat menghadapi.
Sita sudah meninggal, sayang. Nenek, Sita itu nggak meninggal, Sita itu nggak meninggal. Sita itu lagi tidur, Nek.
Sita lagi tidur.
Itu gak kenapa-napa, Nek.
Dia itu gak kenapa-napa.
Sayang, kamu ngumpulin semua orang ya.
Aku buktiin semua orang.
Kalau kamu itu masih hidup, sayang.
Kamu gak mati.
Kamu gak mati.
Udah.
Kamu pernah janji sama aku.
Kalau setelah kita menikah nanti.
Kita akan pergi ke suatu tempat.
Kamu salah.
Kamu sama aku berdua aja, sayang.
Dan kamu mencintai aku.
Kamu akan peluk aku.
Kamu harus mencintai aku, sayang. Dan
Di saat itu.

aku ingin bisa berada di sawah
Kepadamu.
itu hal pertemuan
ini adalah masa yang bahaya
Mengapa?
10 juta.
ibu dan aku sampai di sana